Di dalam hutan, hiduplah empat ekor kerbau. Mereka selalu bersama-sama. Karena kebersamaannya, hewan-hewan lain merasa takut pada mereka. Dan di antara semua hewan-hewan itu, ada seekor harimau. Setiap kali dia berencana untuk menyerang, dia melihat mereka.
Dan pergi dengan kecewa.
Oh, bagaimana aku menyerang mereka?
Jika mereka terus bersama.
Akan kucoba lagi besok.
Suatu hari, keempat teman itu membuat rencana.
Kudengar bahwa padang rumput di tempat lain lebih enak.
Kenapa kita tidak pergi ke sana untuk makan hari ini?
Rumput hijau itu sangat menggiurkan sekali.
Lihat si gendut ini.
Dia selalu begitu.
Mereka semua pergi bersama ke padang rumput.
Saat mereka berjalan.
Seekor serigala melihat mereka.
Dia begitu ketakutan langsung berlari pergi.
Mereka tidak menyadari apa pun dan berjalan dengan tenang.
Lalu kemudian mereka tiba di padang rumput.
mereka kelaparan karena terlalu banyak
Karena telah berjalan lama.
Saat mereka akan memulai makan, salah satu dari mereka berkata.
Biarkan si gendut di sini.
Mengawasi sampai kita selesai makan.
Kenapa kau harus menunggu?
Aku juga lapar.
Kau makan sangat lama.
Kau bisa makan setelah kami dan kami mengawasimu.
Aku bukan pelayan.
aku tidak mau mengawasi
Juga akan makan dengan kalian.
Dia benar, tidak adil membuatnya menunggu di sini.
Kita semua lapar.
Lalu kenapa tidak kau saja?
Kau pikir siapa dirimu?
Kau tidak bisa memerintah seperti itu.
Jika aku mengganggu kalian, aku akan pergi sekarang.
Kau selalu saja memerintah.
Kau selalu memerintah kami.
Aku juga akan pergi.
Aku tidak butuh siapa pun di sini.
Aku bisa hidup sendiri.
Pergilah kalian semua.
Aku juga bisa hidup sendiri. Kalian.
Mereka semua marah satu sama lain.
Tapi mereka tidak mengetahui bahwa sang harimau mengikuti mereka ke sana.
Dia selalu berharap mereka bertengkar.
Ini akan membuat mereka berpisah dan dapat diserang.
Saat itu dia sembunyi di balik rumput dan memperhatikan.
Dia begitu senang bahwa hari ini akhirnya tiba.
Aku tidak percaya ini.
Sekarang aku bisa menyerang mereka dan juga memakan mereka.
Mereka semua akhirnya berpisah dan pergi ke arah yang berbeda.
Sang harimau mengikuti dan menerkam satu persatu dari mereka.
Dia membunuh dan memakan mereka semua.
Saat keempat kerbau itu bersama, tidak ada yang berani mendekati mereka.
Setelah mereka berkelahi, mereka meninggalkan satu sama lain yang harus dibayar dengan nyawa mereka.
Seperti yang mereka katakan, kebersamaan adalah kekuatan terhebat.
kekuatan tersebut adalah kekuatan terhebat
Jadi anak-anak, inilah sebabnya kenapa kalian harus selalu bersama-sama.
Kalian tidak tahu apa yang akan terjadi nanti.
Selama kalian bersama-sama, maka kalian akan selalu baik-baik saja.
Kemenangan akan selalu bersama kalian.
Iya, Peri, yang kau katakan itu benar.
Hei, bukankah kau berkelahi dengan Johnny kemarin saat dia menjadi kapten di tim sepak bola?
Iya, itu memang benar.
Tapi nanti aku
Akan pergi dan meminta maaf padanya.
Maka bersama kita akan memenangkan pertandingan.
Iya, tentu saja.
Kebersamaan adalah kekuatan kami.